Kondisi memprihatinkan terlihat di Sekolah Dasar Negeri Medang Asem 1 Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Senin pagi.
Lantaran tiga ruang kelas yang ambruk tak kunjung diperbaiki selama 2 tahun terakhir.
Puluhan siswa terpaksa belajar di lantai depan ruang kelas.
Selain membuat proses belajar mengajar tidak nyaman, dinginnya lantai teras kelas juga sering kali membuat para siswa sakit.
Karena harus terlalu lama membungkuk.
Pihak sekolah mengaku sudah sering melakukan pengajuan untuk perbaikan tiga ruang kelas sekolah yang ambruk.
Namun sudah 2 tahun berlalu, tiga ruang kelas yang ambruk itu tidak kunjung ada perbaikan.
Bahkan hal ini berdampak pada berkurangnya minat siswa didik baru tahun ajaran 2000.
Untuk siswa kelas 1 tahun ini hanya mendapatkan 15 siswa baru dan 16 siswa lainnya memilih pindah dari Sekolah Dasar Negeri Medang Asem.
Karena tidak ada ruang kelas, ruang kelasnya ambruk. Ambruk.
Iya. Sudah berapa?
Udah 2 tahun.
2 tahun. Iya. Belum ada perbaikan?
Belum, belum ada.
Belum ada. Tapi sudah mengajukan?
Sudah mengajukan, tapi belum ditanggapi sama yang di atasnya.
Lain halnya dengan kondisi hari pertama masuk sekolah di SD Negeri Jombatan 1 Jombang, Jawa Timur.
Ruang kelas sangat sepi.
Mereka hanya mendapat 5 murid dan salah satunya tidak masuk.
Berbagai upaya telah dilakukan mulai dari perbaikan gedung dan fasilitasnya hingga mendatangi sejumlah taman kanak-kanak.
Untuk menarik minat masyarakat agar mendaftarkan anaknya ke sekolah ini.
Namun sejak tahun lalu hasilnya tetap kelas 1 hanya ada 5 murid baru.
Masalahnya ini kami sudah berupaya memperbaiki sekolahan, juga sosialisasi ke TK-TK dan juga ke masyarakat.
Tapi perolehan murid kami masih hanya 5.
Meskipun murid baru 4 orang anak, guru tetap semangat melaksanakan tugasnya.
Setelah berdoa dan perkenalan, murid baru dibawa keluar ruang kelas untuk dikenalkan pada lingkungan sekolah.
Mulai dari perpustakaan,

Tempat parkir.
Tim Liputan CNN Indonesia.